Kita ke informasi lain, memasuki hari ketiga pencarian korban longsor di Kabupaten 50 Kota, Sumatera Barat masih dilakukan.
Dan diperkirakan masih ada korban yang tertimbun di dasar jurang bersama kendaraan.
Pencarian dilakukan di lokasi jatuhnya sejumlah kendaraan di Nagari Koto Alam, Kecamatan Pangkalan Kota Baru.
Diperkirakan ada 9 kendaraan yang dihantam longsor saat sedang melintas di kawasan tersebut.
Dan sejauh ini, tim gabungan dari Basarnas, TNI, dan Polri baru menemukan dan mengevakuasi 5 jasad dari dasar jurang sedalam lebih 50 meter tersebut.
Pencarian juga dilakukan dengan melibatkan sejumlah anjing pelacak milik kepolisian Polda Sumatera Barat.
Pencarian akan terus dilakukan sampai dipastikan sudah tidak ada korban lagi yang tertimbun.
Dan hingga kini diperkirakan jumlah korban dan kendaraan yang dihantam longsor sampai saat ini masih simpang siur.
Kemungkinan masih ada, jadi untuk memastikan hari ini masih kita lanjutkan pencarian, memastikan apakah memang masih ada atau tidak sama sekali.
Berapa hari lagi kira pencarian akan dilanjutkan, Pak?
Kita lihat situasi daripada hujan.
Kalau memang masih memungkinkan, tetap kita lakukan pencarian, tapi kalau hujan deras, kita juga harus memikirkan keselamatan daripada tim-tim kita yang sudah bekerja beberapa hari ini yang sangat sudah mulai.
Instansi terkait sebanyak 500 orang. Selama masa tanggap darurat, tim memprioritaskan upaya penyelamatan korban yang tertimbun bersama kendaraannya.
Penanganan korban banjir, dan memastikan suplai kebutuhan sampai kepada para korban.
Selain memutus akses transportasi yang menghubungkan Sumatera Barat dengan Riau, musibah ini juga menimbulkan korban jiwa.
Sejauh ini ada 5 korban tewas dan 5 lainnya luka serius.
Sudah tetapkan Kabupaten 50 Kota sebagai daerah tanggap darurat untuk bencana banjir.
7 hari ke depan.
Itu dalam masa tanggap darurat itu apa aja yang kita lakukan, Pak?
Yang pertama, kita harus menyelamatkan masyarakat yang sekarang masih dikatakan ada yang tertimbun longsor.
Dan yang kedua, bagaimana kita mempercepat pohon-pohon yang sekarang masih menutupi jalur agar transportasi ini lancar.
Dan yang ketiga, kita mohon bantuan tadi tenaga.
Ada puluhan titik longsor yang menyebabkan hubungan arus lalu lintas terhambat.
Upaya pembersihan jalan dari material longsor masih terus berlangsung dari Sabtu pagi hingga malam hari.
John Nedi Kambang, Kabupaten 50 Kota.
Masih terkait longsor, satu korban longsor di Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta, Sabtu sore ditemukan dalam kondisi meninggal.
Tim SAR masih akan melanjutkan operasi pencarian pada pagi ini.
Karena diduga masih ada satu korban yang masih tertimbun.
Satu korban yang berhasil ditemukan adalah Manto Miharjo, penghuni salah satu rumah yang rata dengan tanah akibat tertimpa longsor.
Adapun istrinya, Tugiem, yang diduga turut tertimbun longsor belum berhasil ditemukan.
Evakuasi terhadap Manto Miharjo berlangsung sulit dan lama.
Tim SAR gabungan dari BPBD, Basarnas, Polres, dan Kodim Gunung Kidul mengerahkan 3 alat berat untuk mengevakuasi korban.
Dalam wilayah Kars Gunung Sewu, longsor di Gunung Kidul memiliki karakter berbeda dengan daerah lainnya.
Material longsor bukan berupa tanah melainkan batuan.
Jadi memang kesulitannya sangat banyak, Mas, terkait dengan material yang sangat besar sekali.
Terdiri dari batu-batu besar sehingga harus menggunakan alat berat. Kemudian.
Untuk penggunaan alat berat juga harus dibatasi karena apabila kita tidak hati-hati, penggunaan alat berat justru akan menimbulkan bencana baru.
Yaitu longsoran baru.
Selain berhasil mengevakuasi satu korban, operasi pencarian sepanjang Sabtu pagi hingga sore berhasil memindahkan dua buah truk yang sebelumnya tertimbun.
Rencananya evakuasi akan dilanjutkan hari Minggu.